Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Langsung menanggapi teguran dari Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Sebelumnya, Ahok dinilai takut jika tidak menjadi gubernur lagi.
Sehingga mengeluarkan pernyataan yang dinilai menjelek-jelekan kota Surabaya.
Dalam tanggapannya, Ahok justru kembali memuji kinerja Risma.
Dan juga bercerita bahwa acap kali Ahok mengutus stafnya untuk belajar.
Mencontoh sistem kerja pemerintah Kota Surabaya.
Ahok juga mengaku terkejut terkait dengan bagaimana perubahan sikap.
Dari Wali Kota Surabaya, Risma yang gusar akibat pernyataannya.
Bagi Ahok, Risma adalah kepala daerah yang baik dan mampu memimpin kota Surabaya.
Namun dalam persaingan merebut kursi DKI 1, Ahok mengajak semua calon gubernur.
Untuk bersaing secara sehat dan juga terbuka.
Saya bilang bukan luas, aku juga ngerti.
Kok Jakarta itu dua kali dari Surabaya, aku ngerti.
Ngerti.
Bandingannya nggak bisa.
Bannya apa? Misalnya Adipura.
Anda nggak bandingin kota Surabaya dengan kota Jakarta?
Adipura itu bandinginnya apa? Surabaya dengan Jakarta Pusat, Jakarta Selatan.
Wali kota sama gubernur beda nama dong.
Jadi itu saya maksud, Surabaya itu setaranya itu kayak Jakarta Selatan, Jakarta.
Kan sama-sama kota.
Ibu Risma jadi.
Baper, marah, konferensi pers.
Seolah-olah aku diadu domba.
Kan saya sudah bilang, saya senang sekali kalau semua kepala daerah yang berhasil nyalon gubernur.
Supaya waktu nyalon gubernur itu terjadilah dialog kinerja, bukan SARA gitu loh.
Itu juga akan kita Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini membantah jika kemarin dirinya marah.
saat menanggapi perang
saat menanggapi perang
saat menanggapi perang
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama Ahok soal Surabaya hanya sebesar Jakarta Selatan.
Risma hanya menegaskan dirinya tidak terima jika ada yang menginjak harga diri Kota Surabaya.
Sementara itu soal pernyataan Ahok yang berharap Risma berangkat mencalonkan diri sebagai DKI 1 dan dapat beradu program dengan dirinya.
Risma juga menyatakan tetap pada pendirian jika dia tidak ada niatan untuk mencalonkan diri sebagai gubernur.
risma juga menyatakan tetap pada pendirian jika dia tidak ada niatan untuk mencalonkan dirinya
risma juga menyatakan tetap pada pendirian jika dia tidak ada niatan untuk mencalonkan diri sebagai gubernur